Densus 88 Anti Teror Polri menangkap 5 terduga teroris di wilayah Tangerang, Provinsi Banten pada Selasa. Kelimanya disinyalir terafiliasi dengan kelompok teroris Jamaah Islamiyah.
Salah satu terduga teroris yang ditangkap diketahui merupakan aparatur sipil negara di lingkungan pemerintahan Kabupaten Tangerang.
Upaya pemberantasan terorisme di Indonesia terus dilakukan Polri setelah menangkap terduga teroris di Sukoharjo, Jawa Tengah beberapa hari lalu.
Detasemen Khusus 88 Anti Teror Polri kembali melakukan penangkapan terhadap 5 terduga teroris di wilayah Tangerang, Banten pada Selasa.
Kepala Biro Penerangan Masyarakat, Kabag Penum Divisi Humas Polri Brigjen Pol Ahmad Ramadhan menjelaskan.
Kelimanya diduga merupakan anggota dari sel jaringan Jamaah Islamiyah yang ada di Indonesia.
Satu terduga, TO, ditangkap di rumahnya di perumahan Samawa Village,
TO diketahui bekerja sebagai aparatur sipil negara, salah satu instansi di lingkungan pemerintahan Kabupaten Tangerang.
To diketahui menjabat sebagai bendahara Jemaah Islamiyah Wilayah Banten.
Serta memiliki peran untuk mengajukan nama-nama anggota baru kelompok teroris tersebut.
Untuk pelebaran struktur tingkatan koordinator daerah Banten.
Mengamankan dan menangkap 5.
Tersangka tindak pidana terorisme di daerah Tangerang, Banten. 5.
Tersangka teroris ini adalah jaringan teroris JI.
Selain menangkap TO,
Densus 88 menangkap UU di perumahan Taman Balaraja.
Terkait penangkapan UU, Ketua RT Perumahan Taman Balaraja mengaku sangat terkejut.
Karena UU yang tinggal bersama istri dan tiga orang anaknya ini dikenal baik dan mudah bersosialisasi.
Mendampingi tim Densus 88.
Mengambil barang bukti dan aktivitas sehari-hari di lingkungan biasa terhadap masyarakat.
Mereka bersosialisasi tidak menunjukkan yang sifat yang aneh-aneh.
Namun di luar kita nggak tahu ya.
Di rumah terduga teroris yang bekerja sebagai supervisor buruh di pabrik produsen elektronik ini,
Densus 88 mengamankan laptop dan pupuk urea.
Tim Liputan, CNN Indonesia.